Di ajang Epicurean Market yang diadakan di Marina Bay Sands, Singapura beberapa waktu lalu,
Anda tidak cuma bisa menikmati berbagai sajian kuliner nikmat dari para celebrity chef terkenal di dunia.
Namun, di ajang ini, Anda juga bisa menikmati sekaligus belajar bagaimana caranya membuat koktail.
Para mixologist dari World Class Bar akan membantu Anda untuk belajar meracik minuman beralkohol yang nikmat ini.
Tak sulit untuk membuat koktail yang pertama.
Yang harus dilakukan hanyalah mencampur satu jigger kecil sherry dari Spanyol.
Ml lemon juice untuk memberikan rasa asam dan menyeimbangkan sherry serta sirup gula.
Kemudian 25 ml coconut water.
Dan 45.
Semua bahan ini dicampur menjadi satu dalam gelas saji.
Kemudian tambahkan es sesuai dengan selera Anda.
Jangan lupa untuk mengaduknya sampai rata.
Serta tambahkan air soda secukupnya di atasnya.
Sebelum disajikan, tambahkan juga dengan irisan jeruk lemon.
Jika ingin sedikit beratraksi dengan menggunakan shaker,
Pemenang kompetisi Diageo World Class Bartending Asia Tenggara.
Memberikan resep racikan koktail yang terinspirasi dari cita rasa khas Singapura.
Untuk membuat koktail nomor 2 ini,
Anda hanya harus mencampur jahe merah,
Yang biasa digunakan saat makan sushi.
Dengan satu buah air.
Jeruk nipis untuk memberikan rasa asam.
Kemudian 1 jigger kecil gula melaka sirup.
Putih telur secukupnya.
Dan 1 jigger kecil single drink whiskey ke dalam shaker.
Shake beberapa waktu.
Kemudian, buka shaker dan tambahkan es batu ke dalamnya.
Setelah tercampur rata,
Tuang minuman tersebut ke dalam gelas saji.
Yang sudah ditaburi dengan hibiscus powder di dalamnya.